Anda kembali di CNN Indonesia News Report. Seorang laki di Tapanuli Selatan, Sumatera Utara melakukan kekerasan seksual terhadap 42 anak.
Tersangka pelaku mengaku dendam karena pernah menjadi korban kekerasan seksual pada 2003.
Kepolisian Resort Tapanuli Selatan menangkap SA, tersangka pelaku sodomi di Medan, Sumatera Utara.
SA yang ditangkap pada 18 Maret 2017 disangka melakukan tindak pencabulan kepada 30 anak.
Namun setelah polisi mengembangkan kasus, ternyata SA melakukan pencabulan kepada 42 anak.
Anak-anak korban pencabulan ini berasal dari tiga tempat berbeda.
Sebanyak 5 anak berasal dari Jakarta, 7 anak dari Tanjung Pura Kabupaten Langkat, dan 30 anak dari Tapanuli Selatan.
Menurut polisi, tindakan ini dilakukan SA sejak 2004 hingga 2013.
SA mengaku melampiaskan dendam karena pernah menjadi korban sodomi pada 2007.
SA mengaku memberikan iming-iming kepada korban berupa uang 5.000 hingga 10.000 rupiah.
Perbuatan SA terbongkar setelah salah seorang korban mengadu kepada orang tua setelah pulang jalan-jalan bersama SA.
A.
Orang tua tersebut sempat mendatangi pelaku dan bertanya, namun pelaku hanya diam saja.
Akhirnya SA ditangkap di Medan pada 18 Maret 2017.
Abdi Somad, Tapanuli Selatan.